Ya, dan hingga Kamis 3 Februari kemarin Indonesia mencatat ada tambahan 27.197 kasus baru COVID-19 yang terkonfirmasi.
Sementara itu, sebanyak 5.993 pasien dinyatakan sembuh dan 38 kasus pasien positif yang meninggal dunia.
Presiden mengimbau masyarakat agar tenang, tetap melakukan disiplin protokol kesehatan dan segera memperoleh vaksin lengkap.
Berikut pernyataan Presiden Joko Widodo.
Lonjakan ini sudah diperkirakan dan diantisipasi oleh pemerintah dengan kesiapan-kesiapan kita yang sudah jauh lebih baik dibandingkan tahun-tahun lalu.
Varian Omicron ini memang tingkat penularannya tinggi, namun tingkat fatalitasnya lebih rendah dibandingkan dengan varian Delta.
Hal ini bisa terlihat.
Dari kasus COVID di beberapa negara di mana tingkat keterisian rumah sakit relatif rendah.
Hal ini juga termasuk di negara kita, Indonesia.
Meskipun kasusnya melonjak cukup tinggi, namun keterisian di rumah sakit masih terkendali.
Perlu saya sampaikan bahwa varian Omicron dapat disembuhkan tanpa harus ke rumah sakit.
Yang terpapar varian ini cukup melakukan isolasi secara mandiri di rumah, minum obat dan multivitamin, dan segera tes kembali setelah 5 hari.